Alhamdulillah, Pak Muhyiddin punya ilmu.
Bisa menjinakkan singa tua.
Kenapa lu berani-berani ngontrol tanah gue?
Ilmunya belum komplit.
Mak berantem sama Bang Muhid.
Ma, Oma kenapa?
Oma berantem dengan Pak Muhyiddin.
Jadi dodol tuh Pak Muhyiddin.
Kamu di rumah aja.
Di rumah aja kamu.
Di rumah, di rumah.
Iya, Kak. Kakak tuh di sini aja. Ngapain sih ke sana?
Pakai cari penyakit sih Pak Muhyiddin.
Aku mau pulang.
Guntur kenapa mau pulang?
Udah mau pulang.
Iya, tapi kan ini rumahnya Guntur.
Kalau Guntur nggak tinggal di sini.
Kuntung mau pulang.
Bapak ada, Bu RT?
Ada di dalam.
Bang Muhyiddin berantem sama Maipah.
Jangan pulang yo.
Guntur mau pulang.
Iya, tapi kalau misalkan Guntur pulang.
Guntur kan anaknya mami sama Daddy.
Aku tuh.
Mau pulang.
Sayang.
Sini, di pangku.
guntur mau pulang
Pak RT lagi keluar kota.
Ya udah deh kalau gitu.
Baidan!
Kalau lu nggak keluar.
Gua kasih tahu semua warga.
Kalau lu kena alergi.
tidak gue udah tahu
Abang cepetan keluar.
Buruan Bapak.
Jangan, Be.
Be, aing nggak berani, Be.
Udah.
Pindah.
Cepetan.
Buruan Bapak, ini Bapak.
Kalau nggak salah jangan takut.
maaf ya bapak
kamu cepetan bek
eh bapak cepetan
Ah.
Buat be. Ih.
Sudah bilang.
Saya nggak kenal dia, Be.
Pak Muhyiddin punya ilmu.
Bisa menjinakkan singa tua.
Kenapa lu berani-berani ngontrol tanah gue?
Ilmunya belum komplit.
hah hah hah

Kan nama mobil, Mak.
Mantu ayah namanya si Kicit.
Terus begitu didorong mobilnya hidup.
Pepes lu. Iya, Mak. Bapak lu dipepes.
Cepet banget sih jalannya.
Seneng ya mau ketemu mantan.
Ngakunya udah gak punya rasa.
Begitu mau ketemu langsung buru-buru.
Udah buruan, gak usah pura-pura.
Ampun, Nak.
Gua kasih tahu si Tina.
Kenapa lu masuk klinik?
Ampun, Ma, jangan, Ma.
Bisik-bisik gitu, Tina gak denger.
Jangan, Mak, jangan. Jangan.
jangan lupa untuk nonton like subscribe
Hidup Maipah, hidup Maipah, hidup Maipah, hidup Maipah.
Hidup Maipah, hidup Maipah.